Serta tim hukum Anies Baswedan Muhaimin Iskandar meminta menteri dari Kabinet Jokowi bisa dihadirkan dalam sidang sengketa Pilpres 2024.
Ketua Tim Hukum Amin, Ari Yusuf Amir, mengatakan timnya akan meminta majelis menghadirkan menteri seperti Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Ari mengatakan Menteri Keuangan Sri Mulyani bisa bersaksi soal penggunaan anggaran.
Sementara Menteri Sosial Tri Rismaharini bisa bersaksi menjelaskan soal penyaluran bansos. Pada dasarnya mekanisme anggaran yang
Di dalam kita mengelola APBN secara keseluruhan adalah untuk penerimaan negara kita evaluasi bulanan. Ari bilang, bisa tidaknya menteri dihadirkan sebagai saksi akan tergantung pada majelis hakim. Tapi rapi. Menerima atau tidak. Karena kami tidak punya kemampuan untuk
Dan sehingga yang tadi kami sampaikan di awal tentang terjadinya pengkhianatan konstitusi.
MK sebagai penjaga konstitusi kita dapat memberikan putusan yang seadil-adilnya.